Nah, ngomong-ngomong soal investasi, beberapa tahun terakhir sneakers atau sepatu casual menjadi barang yang populer terutama di kalangan anak muda.
Selain memang untuk dikenakan sebagai fashion, sneakers juga dikoleksi untuk investasi.
Di tanah air, sejumlah anak muda mencoba mengumpulkan pundi-pundi rupiah dengan membangun marketplace khusus sepatu edisi terbatas.
Jumat malam, sekumpulan anak muda memenuhi sebuah kafe di bilangan Jakarta Selatan.
Tak sekedar nongkrong, malam itu mereka akan mengikuti sebuah lelang sneakers.
Hasilnya, sepasang sneakers edisi terbatas buatan luar negeri terjual dengan harga 7,9 juta rupiah.
Bagi Agnes, seorang sneakers enthusiast.
Atau yang ngetren disebut sneakerhead, harga tidak menjadi masalah selama mereka suka dengan model tertentu.
Dua digit aja deh.
Dua digit aja.
Gue kalau beli sepatu biasa gue demen sama history-nya.
Dan apa ya, kelangkaannya, materialnya seperti apa, dan yang pasti kenyamanannya.
Ya, sneaker saat ini memang bukan hanya menjadi alas kaki.
Harga jualnya yang terus melambung.
Barang koleksi hingga investasi.
Menurut data dari CNBC, potensi pasar sneaker mewah memang sulit untuk diukur.
Namun nilai penjualan kembalinya diperkirakan mencapai sekitar 1 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar lebih dari 14 triliun rupiah.
Lalu bagaimana tren sneakers masuk ke Indonesia?
Di sinilah teknologi berperan.
Perkembangan internet turut andil dalam memviralkan para influencer budaya.
Yang memicu hadirnya tren sneaker di Indonesia.
Perkembangannya gila banget sih gitu.
Cuman I don't wanna say sneakerhead gitu.
Karena menurut gue semenjak si Yeezy masuk itu.
Sneakerhead sama yang emang mau jadi sneakerhead tuh udah kelihatan banget diferensialnya gitu.
Dari sisi knowledge pertama gitu.
Kayak banyak orang-orang yang claiming mereka sneakerhead.
Cuman begitu ditanya knowledge-nya nol gitu.
Jadi kayak menurut gue sneakerhead itu emang sesuatu yang emang mereka willing.
To spend untuk sesuatu yang mereka suka gitu.
Bukan buat impress orang lain lah gitu.
Melihat pertumbuhan ceruk pasarnya, startup digital yang menggarap segmen ini pun bermunculan.
Misalnya Kick Avenue, marketplace yang fokus berjualan di Instagram.
Lalu ada pula Our Daily Dose yang menggabungkan konsep berjualan di online dan offline.
Serta BIM ID, marketplace sneakers melalui aplikasi digital.
Karena harga sneakers yang dijual seller cukup mahal.
Maka proses kurasi menjadi penting.
Ya memang karena sepatu harganya mahal.
Mereka pengennya kan kondisinya sempurna.
Sampai box-boxnya aja diminta jangan sampai penyok.
Jangan sampai rusak atau sobek gitu.
Seperti itu sih memang behavior buyer untuk sepatu-sepatu ini.
Nah, kita juga melakukan kesesuaian terhadap keinginan behavior buyer tersebut.
Seperti kita pengiriman juga menggunakan double box supaya boxnya nggak rusak.
Terus kemudian juga kita selain ngecek keaslian sepatu itu.
Kita juga ngecek kondisinya gitu.
Apakah emang ada reject pabrik.
Kalau misalnya emang ada reject pabrik ya kita harus komunikasikan dulu ke buyernya.
Apakah ini bisa diterima atau tidak gitu.
Potensi yang besar ini seharusnya juga dimanfaatkan oleh para produsen sneakers lokal.
Untuk mencapai pasar global.